BMKG menjelaskan bahwa gempa Mentawai 6,9 magnitudo berpotensi merusak bangunan.
Potensi kerusakan bangunan terjadi di Siberut dan Tanah Bala.
Lantas seperti apa suasana terkini di sana?
Kita telah tersambung melalui telepon dengan Limin Siri Laulau.
Salah satu guru di Siberut Barat yang saat ini berada di posko pengungsian.
Sebelumnya kami mengucapkan duka cita atas kejadian yang menimpa Bapak dan keluarga.
Pak Limin, kita tahu bahwa saat ini ada posko pengungsian yang didirikan di wilayah Bapak.
Bisa ceritakan Pak, seperti apa kondisi terkini di sana?
Ya, terima kasih. Selamat siang, Mbak Dea.
Saat ini kami berada di Kecamatan Siberut Barat, tepatnya di Dusun Betaet.
Bisa kami sampaikan kondisi dari tadi pagi.
Sampai saat ini.
Sekitar siang tadi masih cuaca agak mendung dan sekarang sudah lumayan membaik, Mbak Dea.
Dan perlu kami sampaikan untuk kondisi terkini di pengungsian.
Jadi tadi kita sudah sampaikan beberapa waktu yang lewat, pengungsiannya sangat memprihatinkan.
Tempat pengungsian yang sebelumnya dibangun oleh pihak NGO itu tidak mampu menampung berapa orang yang ada atau yang mengungsi tadi malam.
Dan satu harapan kita Mbak Dea, halo, masih bisa terbaca?
Ya Pak Limin, silahkan.
Oh iya, ya masih bisa terbaca suara kita ya Mbak ya.
Masih lancar, Pak.
Ya, ini satu harapan kita, Mbak.
Kita tidak muluk-muluk, harapan kita bagaimana pihak pemerintah setempat untuk kita dari kalangan akar rumput.
Suara kita yang merasakan bagaimana ke pengungsian tadi dan hari-hari sebelumnya.
Untuk akses penerangan, Mbak Dea.
Akses penerangan yang tadi kita rasakan.
Beberapa membawa anak-anak, apalagi membawa anak-anak, dan kita kesulitan sampai ke titik pengungsian.
Pusat kecamatan kurang lebih ada tiga.
Komunikasi dari dusun-dusun, dari beberapa dusun dan desa, itu kita sulit aksesnya untuk bisa mengetahui.
Korban jiwa secara akurat. Korban jiwa apakah ada kerusakan bangunan dan fisik bangunan fasilitas umum yang lainnya.
Itu sampai saat ini, Mbak Dea, belum bisa kita konfirmasi secara akurat. Mudah-mudahan dalam waktu ke depannya.
Mungkin sekitar sore atau besok akan bisa dibagikan oleh pihak yang berwenang, setidaknya pihak pemerintah setempat.
Bisa menyampaikan ke pihak yang lebih tinggi. Dan saat ini akses komunikasi kita terputus dari dusun, apalagi yang bagian.
Pesisir pantai, juga bagian dusun-dusun yang masuk di pedalaman, Mbak Dea. Terus kami juga menyampaikan ini titiknya.
Kan daerah terisolir, Mbak, 3T, daerah terisolir, sekiranya untuk menyalurkan apakah bentuk menyalurkan.
Bantuan atau apa yang bisa dibantu itu memang kita sulit akses transportasi di sini, Mbak. Apalagi saat ini akses.
Transportasi dari layanan perhubungan.
Perhubungan juga swasta itu diistirahatkan karena masa.
Libur, masa libur nasional. Jadi kita berkomunikasi dengan keluarga, barangkali juga untuk bisa keluar itu sangat sulit, Mbak.
Karena akses transportasi kita itu sangat minim di sini. Kalaupun ada itu hanya inisiatif dari pribadi, dari perorangan yang ada di daerah kita. Demikian Mbak Dea kami sampaikan.
Baik, Pak Limin menjelaskan bahwa ada 3 titik pengungsian di daerah Bapak dan Pak Limin.
Juga menyebut bahwa kondisinya memprihatinkan. Pak Limin, jika pemerintah daerah akan memberikan bantuan dengan segala keterbatasan yang tadi Anda sebutkan bahwa akses jalan terputus, komunikasi juga sulit, benda-benda apa saja, kebutuhan apa saja yang harus segera dikirimkan ke lokasi kejadian?
Ya, bisa kami sampaikan untuk keperluan yang paling mendasar, Mbak, itu tenda.
Terus kalau bisa tindak lanjut untuk penerangan itu, Mbak, karena kita tidak bisa memprediksi nanti malam atau besok, besok lusa atau minggu depan kita akan kena gempa tidak siang hari saja.
Itu bisa berkemungkinan di malam hari. Dan harapan kita ini akses penerangan itu segera ditindaklanjuti oleh pihak pemerintah daerah atau pihak yang berwenang yang bisa membantu kita.
Untuk persediaan makanan.
Saya pikir saat ini masyarakat karena sudah dilatih dengan ketangguhan bencana, memang secara mandiri turun ke bawah untuk bisa memasak.
Masak, mengolah makanan, setelah masak di rumah, di pemukiman, kembali lagi di pengungsian.
Demikian, Mbak. Yang lain-lain nanti akan bisa dibicarakan oleh pihak pemerintah dusun, desa, dan kecamatan.
Keterjangkauan atau akses bantuan.
Dan juga penerangan atau listrik, begitu ya Pak Limin?
Demikian, Mbak, apalagi kita memakai sekarang layanan PLN dan saat ini.
Di layanan PLN itu membantu kita untuk menggunakan akses komunikasi melalui internet.
wifi yang terpasang di fasilitas umum.
Nah, di daerah kita PLN-nya hidup hanya malam hari, kecuali di saat sholat Jumat dan hari Minggu.
nah harapan kita tadi secara pribadi kita menurut pn kita harus menggunakan alat alat yang terdapat
Untuk dihidupkan PLN khusus untuk hari ini karena situasi tanggap darurat.
Kalau bisa dihidupkan agar kita bisa menggunakan layanan internet.
Boleh berbagi ke keluarga kita di luar kota maupun kerabat kita yang ada di dusun-dusun.
Demikian disampaikan, Mbak.
Baik, itu tadi yang disampaikan oleh Pak Limin.
Yang saat ini berada di Siberut Barat adalah keterjangkauan atau penyampaian informasi.
Berupa sambungan internet dan juga listrik yang dibutuhkan.
Semoga ini otoritas terkait segera menindaklanjuti.
Semoga cepat memberikan bantuan kepada warga terdampak di sana.
Pak Limin, semoga sehat selalu, semoga lancar agar bisa melalui kejadian ini.
Terima kasih, Pak Limin.
Ya, terima kasih Korpus Delicti, Tuhan berkati kita semua, Mbak.